Ya, kita beralih ke informasi selanjutnya. Sekitar 500 orang melakukan night fun run mengelilingi kawasan bekas lokalisasi Dolly di Surabaya.
Kegiatan ini bertajuk Dolly Saiki. Ini dilakukan untuk mengkampanyekan perubahan Dolly dari kawasan lokalisasi menjadi kawasan wisata dan juga pusat pemberdayaan warga.
Para peserta diharuskan berlari melewati jarak 5 km menyusuri kawasan Dolly di Kecamatan Sawahan, Surabaya.
Meskipun bertajuk night run, tetapi para peserta diminta berlari dengan santai.
Dari seribuan yang mendaftar, ada 500-an warga yang menjadi peserta. Sebagian berasal dari komunitas pelari dan ada juga warga biasa dari luar kota.
Panitia mengatakan kegiatan ini untuk mengkampanyekan perubahan Dolly dari kawasan bekas lokalisasi menjadi kawasan yang mumpuni dalam pemberdayaan warga.
Mereka jadi lebih ngerti kalau Dolly sekarang udah berbeda. Dolly saiki itu udah beda banget dibandingkan dulu.
Dan sekarang ada banyak dari pemerintah Kota Surabaya itu bangun ada.
Pusat oleh-oleh.
Antusiasme peserta juga tinggi, bahkan ada peserta yang rela memakai kostum yang unik.
Itu tujuannya saya untuk meramaikan acara Dolly Night Run.
Kebetulan Dolly Nakran dulu kan kalau dipandang masyarakat kan negatif.
Sekarang kan sudah berubah, penghijauan sangat tajam karena berkat dari Wali Kota Bu Risma.
Ini terus pakai kostum ini biar apa ini?
Itu biar untuk menarik untuk perhatian.
Nggak rumit pakai.
Merubah citra ataupun mengubah stigma yang sudah terlanjur melekat memang tidak mudah.
Dibutuhkan suatu usaha yang serius dan terus-menerus agar citra tersebut yang tadinya buruk bisa berubah menjadi lebih baik.
Seperti yang dilakukan oleh para peserta yang tadi sudah melakukan aktivitas lari.
Km menyusuri setiap gang di kawasan Dolly untuk menunjukkan bahwa Dolly saiki sudah berubah.
Dolly sekarang sudah berubah, tidak lagi sama.
Seperti dulu yang mengandalkan aktivitas prostitusi.
Rasanya semangat sekali ya lari di situ.
Dilempar apa? Bubuk fosfor.
Lempar bubuk biar meramaikan aja.
Kawasan ekslokalisasi Dolly di Surabaya ini berupaya untuk menghilangkan citra sebagai bekas kawasan hitam atau bekas lokalisasi atau lokasi pelacuran.
Ya, pemerintah Kota Surabaya sendiri selama 2 tahun ini rutin menggelar berbagai kegiatan pemberdayaan warga.
Dan kegiatan keagamaan agar citra Dolly semakin positif.
Di saat Ramadan ini, warga Dolly juga merespons dengan menggelar pengajian dan kegiatan keislaman yang lain.
Tidak hanya di masjid, tetapi juga di rumah atau di sejumlah balai RW.
Selama 2 tahun ini pula, suasana Ramadan menjadi lebih meriah.
Warga menjual takjil dan makanan-makanan untuk berbuka puasa.
Sementara warga lain membeli ataupun keluar mengobrol ini untuk menunggu waktu berbuka.